Yang benar kamu, Amira.
Harus ke sana. Ibu, ibu mau ke mana? Ibu harus ke sana, ibu harus mastiin kalau itu ayah kamu atau bukan. Ibu, ibu jangan dong, Ibu. Udah, lepasin ibu. Ibu, lepasin ibu, Amira.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mereka? Emang dia ada hubungan apa sama aku?
Dia ini teman lama Bude, Man.
Terus tadi aku dengar nama aku disebut-sebut.
Jadi dulu dia ini punya utang sama Bude.
Dan kebetulan uang itu untuk bayar sekolah kamu.
Makanya pas ketemu dia Bude kesel banget.
Jadi nyebut-nyebut nama kamu.
Pokoknya kamu jangan khawatir.
Sekarang saya mau pergi.
orang terima kasih
Aku

Aku.
aku sudah sampai di deer noob semua tahunan ini
Sebelum kita melangkah lebih jauh, Bu Leni, ada satu hal yang ingin saya perjelas.
Apa itu, Pak?
Begini, tadi waktu saya tiba di sini, saya bertemu dengan putra Ibu dan juga suami Ibu.
Maaf, mantan suami Ibu.
Dan semakin saya pertegas, dia betul-betul mirip sekali dengan orang yang pernah saya kenal.
Hanya saja sekarang, wow, penampilannya jauh berbeda.
Jujur kata Bu Leni, saya dengan orang itu sangat bermasalah.
Katakan saja dulu, dia itu pernah mengganggu keutuhan rumah tangga saya.
Padahal keluarga buat saya segalanya.
Dan saya tidak akan segan-segan kepada orang yang berurusan dengan itu.
Saya pasti akan memberikan dia pelajaran.
Bahkan bukan cuma itu.
Juga kepada semua orang yang berurusan dengannya.
Kelihatannya putra ibu sangat mencintai ayahnya.
Waktu tadi saya bersitegang dengan mantan suami.
Ibu, dia membelanya habis-habisan dengan tanpa memandang saya.
Saya benar-benar minta maaf untuk masalah itu, Pak Prabu.
Saya yakin bahwa mantan suami saya tidak akan mengganggu Pak Prabu dan juga keluarga Pak Prabu.
Ya, kebetulan mantan suami saya itu adalah tipikal orang yang sangat memperhatikan.
Dan mencintai putranya.
Saya pastikan Pak Prabu bahwa mantan suami saya bukanlah orang yang Pak Prabu maksud.
Dan saya juga yakin beliau tidak akan mengganggu Pak Prabu dan keluarga Pak.
saya lega pendekat
syukurlah kalau begitu pak prabu
Ah.

Bu.
Ada apa lagi sih? Kamu nyadar nggak kalau ketemu kamu, aku selalu ada masalah.
Aku pengen nanya penting sama kamu, Arki. Tadi pagi aku lihat kamu sama seseorang.
Aku boleh tahu dia itu siapa?
Bapak. Maksud kamu papa aku?
Papa kamu. Aku yakin dia bukan papa kamu. Tolong dong, Rizky, kasih tahu aku yang sebenarnya dia itu siapa. Kamu kenapa?
Nggak percaya? Emang kamu ada hubungannya sama dia? Emang kamu kenal dia?
Pak Prabu. Saya permisi dulu. Kamu jawab dong.
Sama orang itu.
Kamu ternyata kenal sama papa aku.
Gini, sebenarnya aku bukan sekedar kenal sama dia. Dia itu ayah.
Kamu segera bersihkan ruang meeting sekarang.

bersihkan ruang meeting sekarang
Jadi kata Rizky orang itu adalah bapaknya.
Kamu nggak mungkin salah lihat kan, Amira?
Kalau bapaknya kamu adalah bapaknya dia juga.
Bu, Amira benar-benar nggak salah.
Orang itu memang ayah, Bu.
Mukanya aja mirip banget.
Postur tubuhnya juga postur tubuh ayah kok, Bu.
Makanya Amira juga bingung pas Rizky bilang dia papanya.
Yang benar kamu, Amira.
Ibu harus ke sana.
Ibu harus ke sana.
Ibu harus mastiin kalau itu ayah kamu atau bukan.
Udah lepasin ibu.
Lepasin Ibu, Amira.
Papa, Amira, lepasin ibu.
Kita pulang aja lah, Bu.
Lepasin ibu, ibu cuma penasaran aja dengan apa yang kamu omongin.
Ngapain mereka ke sini?
Aku yakin dia bukan papa kamu.
Tolong dong Rizky kasih tahu aku yang sebenarnya dia itu siapa.

jangan mereka memang ada hubungannya dengan laki laki itu
saya dengan orang itu sangat bermasalah

Dengan orang itu.

pak mau prinsip
komunikasi biasa tanpa mah
langsung tahu deh
bosan diret random gini
oke deh nanti
Juga kepada semua.
tapi masih rancang regarding seharian dan itulah turning